Kau memang ahli sihir.
Tapi kau tidak bisa mengalahkan.
Jurus gabungan kami dengan sihirmu.
Prahasini nampaknya sedang kesulitan.
Aku tidak mungkin menolongnya.
Semoga kau tidak selamat.
Sebaiknya kita mencari ayahandamu saja.
Ibunda takut ayahandamu sedang membutuhkan bantuan.
Bertahanlah demi rakamu ini, Rai.
Sembuhkanlah adikku ya Allah.
amin amin ya rabbal alamin
Kenapa jurus-jurusku bisa ditiru?
Benar-benar memberikan banyak kemudahan.
Aku juga bisa menguasai.
Keahlian meniru gerakan lawan.
Persis seperti Rangga Soka.
Semoga Rangga Soka tenang di alam sana.
Jaga Dewa Batara.
Apakah aku tidak salah lihat?
Bagaimana bisa putraku?
Mengikuti semua gerak jurus.
Yang dikeluarkan oleh Kunjung Hitam.
Aku harus mempercepat gerakanku.
Kamu tidak bakal bisa.
Aku harus lebih berkonsentrasi.
Sepertinya jurusnya kali ini akan lebih dahsyat.
Dan sedikit sulit untuk ditiru.
Syukurlah kalau begitu. Kerja yang bagus, putraku.
Kanda, apa yang terjadi, Kanda?
Itu sepertinya Ananda Kian Santang.
Ini kesempatanku untuk mengambil hati Kanda Siliwangi.
Aku akan menyuruh putraku Surawisesa membantu Kian Santang.
Putraku, Nanda Prabu Surawisesa, bantulah saudaramu.
Bertarung dengan keroyokan bukan sifat seorang kesatria.
Biarkan raimu menyelesaikan pertarungannya dengan adil dan secara kesatria.
Siapa juga yang mau menolongmu?
Rasakan kau Kian Santang.
Semoga kau kalah dan menemui ajalmu di tangan resi itu.
Agar aku tidak perlu repot-repot lagi melenyapkanmu di kemudian.
aku akan tak cheeknya sama dia

Kita harus berhati-hati.
Ayo kita gabungkan kekuatan kita.
Kau memang ahli sihir.
Tapi kau tidak bisa mengalahkan jurus gabungan kami dengan sihirmu.
Gawat, Prahasini nampaknya sedang kesulitan.
Tapi aku tidak mungkin menolongnya dengan wajah asliku.
Itu akan membuka kedok hubungannya denganku.
Aku juga tidak mungkin mengubah wajahku di depan bocah ini.
Hei, kau tunggu di sini.
Nanti akan ada orang yang datang membantumu.
Hei, mau pergi ke mana?
Aku harus kembali menyamar.
Jangan sampai terlihat wujud asli.
Ah.
Sekarang penyamaranku menjadi sempurna.
Gusti Amung.
kau mau kemana
Gustaf.
kau mau kemana
Waduh, tidak mendengarkan suara rakyat ini, Mamin.
Kita nggak.
Ayo.

Saja.

Bukan ke sana, di sana tuh, di sana.
Berani sekali kalian membentakku, Ki Aman Ki Amin.
Bukan desa.
Kau coba mendekat.
Ayo ikut denganku.
Gerakannya sangat cepat.
rakan asal cepat